Aksi saling dorong ini terjadi berulang kali setelah massa tak puas dengan hasil mediasi yang dilakukan kepolisian.
Aksi ini terjadi saat ratusan pengemudi ojek daring berunjuk rasa di kantor Gojek Indonesia di Kompleks CBD Polonia Medan.
Para pengemudi ini meminta manajemen mencabut sanksi atau suspend yang menyebabkan sebagian pengemudi tak lagi bisa mendapatkan order.
Mereka juga meminta penghapusan sistem berkat.
Program Berkat adalah pengganti skema insentif yang diluncurkan Gojek Indonesia dengan maksud agar pengemudi lebih mudah mendapatkan pendapatan minimum di tengah pandemi COVID-19.
Putus mitra, dipecat dalam arti katanya dipecat.
Mereka tidak ada memberikan alasan apa-apa.
Semua keputusan pusat, katanya begitu.
Katanya begitu. Jadi secara sepihak gitu.
Menanggapi tuntutan para pengemudi, manajemen Gojek Indonesia bersikukuh.
Sanksi yang dijatuhkan kepada pengemudi sudah sesuai ketentuan perusahaan.
Nah, adapun sanksi yang kami kenakan itu karena sudah terindikasi terjadinya fraud atau pelanggaran berupa kecurangan melakukan order fiktif.
Dan hal itu terjadi berulang kali, bukan cuma satu kali saja.
Dan ini dapat dibuktikan oleh data.
Lewat tengah hari, massa akhirnya membubarkan diri setelah menempelkan satu poster bertuliskan penyegelan di pintu masuk kantor Gojek.
Ayat Sudrajat Hasibuan, Medan. Goal dari permintaan kita, kita akan terus militan.